Gara-gara berkendara ugal-ugalan, sebuah bus menabrak truk di jalur Pantura Tuban.
Akibatnya, satu orang tewas terjepit bodi truk.
Sementara di Probolinggo, dua orang mahasiswa peserta kuliah kerja nyata tewas.
Setelah dihantam truk dari arah berlawanan di jalur Pantura.
Butuh 1 jam lebih untuk bisa mengevakuasi Andreas, sopir dam truk yang tewas terjepit kabin truk.
Andreas tewas seketika setelah truk yang dikendarainya terlibat kecelakaan beruntun dengan bus antar provinsi di jalur Pantura Tuban.
Kecelakaan ini terjadi saat bus Madukismo yang melaju kencang mendahului sejumlah truk yang beriringan.
Pada saat bersamaan muncul dam truk yang dikemudikan Andreas dari arah berlawanan dan kecelakaan pun tak terelakkan.
Beberapa truk sudah dilewatin, kemudian dia melihat ada truk dari depan.
Dia mencoba untuk mengambil kiri untuk masuk lagi ke dalam barisan jalur kiri.
Tapi tidak nutut, dia coba banting kanan, ditabrak dari belakang.
Kecelakaan maut juga terjadi di jalur Pantura Probolinggo.
Dua orang mahasiswa yang hendak mengikuti kuliah kerja nyata di Desa Klenang, Probolinggo.
Tewas setelah dihantam truk bermuatan sapi Selasa siang.
Dua mahasiswa Universitas Airlangga ini sempat dievakuasi ke puskesmas terdekat.
Namun karena luka parah yang dideritanya, kedua korban akhirnya meninggal dunia.
Kecelakaan sendiri bermula saat truk yang dikendarai Riyadi berusaha mendahului truk tronton.
Namun tak diduga dari arah berlawanan muncul dua mahasiswa yang melaju dengan menggunakan motor.
Mestinya harusnya dia laporannya naik bis, tapi kenyataannya mereka bawa motor.
Ada berapa mahasiswa yang naik motor?
Nggak tahu, Mbak, karena kita mengharuskan naik bis semua.
Semula kendaraan truk berjalan dari timur ke barat.
Kemudian mendahului kendaraan R4.
Sehingga menyerempet kendaraan sepeda motor yang berjalan dari arah berlawanan.
Karena kejadian ini, polisi langsung menahan sopir berserta kendaraannya untuk penyelidikan lebih lanjut.